Sekarang udah pacaran.
Kayaknya bakalan pacaran deh mereka berdua tuh, Ra.
Ya ampun, Ra, lo yang sabar ya.
Iya, gue tau.
Apalagi si Novi itu kan sahabat lo sendiri.
Gak bisa dimaafin lagi si Novi tuh.
Gue turut prihatin ya sama kejadian kemarin.
Novinya ada, Tante?
Bukannya kalian tadi pergi sama-sama ke pesta ultahnya Vivi?
Terus Novi bilang mau nginep ke rumahnya kamu.
Iya sih, Tante.
Cuman tadi tuh Dara gak bisa.
Pergi ke ulang tahunnya Vivi.
Dan kayaknya cuma Ariel sama Novi doang sih yang pergi.
Oh, kalau gitu.
Novi pasti nginep di tempatnya Ariel.
Mungkin sih tante bisa jadi.
Yaudah kalau gitu nanti biar Rara sendiri yang telepon Ovi ya.
Tiara pulang dulu.
Ini juga si Ariel gak diangkat-angkat.
Ini Novi sama Ariel kok gak ada yang bisa dihubungin sih?
Terus sekarang gue nanya ke siapa dong?
Gue cuma pengen nanya sama lo soal Novi sama Ariel.
Tadi pas di pesta ulang tahunnya Vivi lo ngeliat mereka berdua gak?
Gue kira lo mau ngabarin gue kalau geng jomblo tuh bubar.
Gangguin gue tidur aja. Ih.
Ya iyalah, jelas lah gue ngeliat mereka.
Oh ya, by the way, tadi mereka tuh kayaknya jadi makin kompak gitu gak ada lo.
Mereka kayak lebih happy.
Tau gak sih, mereka tadi tuh berangkat bareng.
Terus pulang juga bareng.
Pokoknya ke mana-mana bareng deh.
Oh ya, kok tadi lo gak dateng sih di pesta ultahnya Vivi?
Lo pacaran ya?
Ih, kok dimatiin sih?
Dasar cewek kesepian, gak smart.
Ditanya, mau telepon dimatiin.
Ih, ngeselin banget sih.
Tapi gak apa-apa deh. Seenggaknya sekarang gue udah tahu keadaannya Novi.
Berarti sekarang Novi lagi nginep di rumahnya Ariel.
Gue gak perlu khawatir lagi.
Lu kasih tau gue, di mana cewek itu?
Buku yang sama.
Mau bicara sama Dara?
Baru aja pergi, baru aja pergi.
Kita berangkat sekarang aja ya.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar ya.
Siapa bunyi?
Oh, HP lu, Dara.
Lu masih inget gak Lagu nih? Apa?
Lo ke mana aja sih?
Dari tadi itu gue nelfon lo, tau gak?
Novi di rumah, dia sakit.
Dia diculik dan disekap sama geng motor.
Yaudah, yaudah kalau gitu sekarang gue ke sana ya.
Yaudah cepetan ya.
Ntar lagi Dara kayaknya mau ke sini deh.
Ya, kita tunggu aja ya.
Ini semua gara-gara Robin.
Seharusnya gue emang gak boleh jatuh cinta sama dia.
No. No.
ya ampun ruf
ruf ya ampun
Gak apa-apa kan, Om?
Awalnya tuh Arul udah ngajakin gue pulang.
Tapi emang gue nya aja yang gak mau.
Kalau gue pulang, lu datang terus ngeliat kita nggak ada di situ.
Waktu gue kirim pesan ke lo, lo bilang lo bakal dateng kan?
Malam itu di jalan sama sekali nggak ada kendaraan.
Satu taksi pun gak ada yang lewat.
Gue kan tahu kalau Ariel itu lagi banyak sepupunya di rumah.
Gue emang jahat.
Seharusnya gue gak dengerin lo malem itu.
Gue malah ngebiarin lo sendirian di jalanan.
Dan untungnya juga mereka gak macem-macem sama gue.
Setiap gue ada masalah, Robin selalu ada buat gue.
Begitu juga waktu di toko buku kemarin.

Apa mungkin Novi sama Robin sekarang udah pacaran?
Kayaknya bakalan pacaran deh mereka berdua tuh, Ra.
Iya, gue tau.
Apalagi si Novi itu kan sahabat lo sendiri.
Gak bisa dimaafin lagi si Novi tuh.
Dasar pengkhianat.
Gue turut prihatin ya sama kejadian kemarin.
Iya Robin, makasih ya.
Jadi kalau emang ada apa-apa perlu bantuan bisa telepon gue kok.
Tapi kalau menurut gue ya, atas kejadian yang kemarin itu,
Sahabat-sahabat gue gak bakal ngizinin gue keluar sendiri lagi.
Jadi lebih aman kan?
Iya, saling ngejaga gitu ya.
Oh iya, gue ada mau ngasih lo sesuatu.
Nanti aja ya.
Kenapa nggak sekarang aja sih? Bikin penasaran.
Kok jadi kesannya kayak bukan Robin yang nolongin Novi kemarin ya?
Padahal dari cerita yang gue dengerin kan Robin itu nyelamatin Novi.
Dari penculikan kemarin kan?
Ah, atau jangan-jangan.
Vi, lo udah sehatan kan?
Gue udah gak apa-apa kok.
Kita makan dulu yuk.
Gak usah, tadi gue udah makan di rumah.
Makasih ya, lo udah baik banget sama gue.
Sini duduk bareng kita.

naik lagi dong
gak bisa sih
kau yang coba anggap gue kotor makasih ya
Sama-sama.
kau memungkinkan aku